Dan kami telah terhubung dengan manajer News Production CNN Indonesia Alfian Raharjo di Medina, Arab Saudi.
Selamat siang waktu Madinah, Alfian, bagaimana kondisi cuaca di sana?
Tampaknya panas sekali ini, terik sepertinya di sana, Alfian.
Ya, selamat waktu Indonesia, selamat siang waktu Madinah, Arab Saudi.
Memang cuaca di Madinah pada saat ini cukup terik, cukup panas.
Kisaran antara 41 derajat sampai dengan 42 derajat Celcius.
Yang ini mungkin menjadi perhatian juga bagi para calon jemaah haji yang baru saja tiba di Madinah.
Persiapan nantinya untuk segera akan bergerak ke kota Mekah.
Jadi harus senantiasa menjaga jangan sampai dehidrasi.
Kemudian jangan lupa untuk senantiasa membawa alas kaki dan sebagainya.
Karena bagaimanapun juga cuaca panas ini patut diwaspadai. Begitu.
Apakah cuaca panas yang cukup ekstrim ini menyulitkan bagi jemaah lansia yang mungkin baru tiba di sana?
Karena butuh penyesuaian, Alfian.
Ya, cuaca panas ini memang bagi para jemaah calon haji, terutama yang berusia lansia.
Memang membutuhkan perjuangan begitu ya karena untuk beradaptasi.
Karena tidak sedikit dari mereka juga sudah mulai mengeluhkan yang namanya panas dan sebagainya.
Tapi mereka juga terus didampingi oleh para pendamping-pendamping.
Yang senantiasa akan mengantarkan mereka untuk menuju ke Masjid Nabawi dan sebagainya dengan kursi roda.
Sehingga mereka bisa diantisipasi.
Jangan sampai dehidrasi dan juga mengalami panas yang luar biasa di tubuhnya.
Dan selain itu juga mereka dihimbau ketika berada di Madinah lebih baik jika memang kondisi tidak memungkinkan.
Beribadah saja di tempat penginapan sementara.
Jangan memaksakan diri untuk beribadah di Masjid Nabawi.
Karena bagaimanapun juga puncak haji masih akan berlangsung beberapa hari ke depan.
Sehingga perlu persiapan ekstra energi untuk melakukan puncak haji.
Yang rencananya akan mulai berlangsung pada akhir bulan Juni ini.
Alfian, apakah Anda sempat berkomunikasi mungkin dengan petugas PPIH di sana terkait antisipasi?
Dan prosedur pengawasannya bagi jemaah, terutama yang lansia nanti menghadapi puncak musim haji dengan cuaca yang cukup panas seperti ini?
Ya, baik Rifana.
Tadi saya juga sempat berbicara dengan salah satu petugas PPIH yang ada di sini.
Kebetulan mereka saat ini beberapa jamaah Indonesia memang sudah banyak yang mulai bergerak ke kota Mekah.
Saya berbicara dengan salah satu petugas mengatakan bahwa pemantauan terus mereka lakukan dengan cara mengecek ke setiap penginapan-penginapan yang memang ditinggali oleh para calon jemaah haji asal Indonesia.
Dan mereka juga akan terus mengharapkan kepada para pendamping-pendamping lansia ini untuk segera memberikan laporan secara langsung.
Untuk memberikan laporan kepada petugas PPIH jika memang ada calon jemaah haji lansia yang sakit atau kurang fit begitu.
Maka akan dilakukan pendampingan-pendampingan termasuk di antaranya untuk menyiapkan makanan khusus.
Dan juga untuk memberikan obat-obatan khusus yang bisa kembali mengembalikan stamina.
Para calon jemaah haji yang sudah berusia lansia ini. Rifana.
Oke, Alfian, apakah dari petugas PPIH menyampaikan ini banyak jemaah haji yang tumbang akibat cuaca ekstrim yang panas di sana?
Ya, Rifana, memang saya saja yang baru semalam sampai di Madinah, memang cuaca panas ini sungguh luar biasa.
Begitu ya, bagi saya terutama yang baru sampai.
Sehingga saya perlu beradaptasi, apalagi ketika.
Masuk ke dalam Masjid Nabawi, ada suhu pendingin ruangan yang cukup dingin.
Kemudian ketika kita keluar dari masjid akan terasa panas.
Kemudian akan masuk ke penginapan dalam kondisi dingin lagi.
Dan ini membutuhkan stamina memang luar biasa begitu.
Dan setidaknya akhirnya para petugas atau PPIH ini senantiasa memantau terus.
Memantau terus dan juga terus mengingatkan.
Mengingatkan terutama kepada ketua kelompok terbang.
Begitu ya, untuk senantiasa memberikan laporan-laporan.
Terutama kepada para calon jemaahnya.
Memberikan edukasi juga bahwa cuaca panas ini patut diwaspadai.
Begitu bagi calon jemaah haji terutama yang memang sudah lansia.
Dan memang kalau saya mengamati, terutama dari rombongan yang berangkat bersama saya.
Semalam tiba di Madinah, memang cuaca panas ini menuntut para lansia ini.
Untuk meminum minuman yang cenderung dingin menyegarkan.
Padahal sebenarnya minuman dingin menyegarkan itu tidak dianjurkan.
Lebih baik mereka meminum.
Air yang dalam suhu ruangan.
Di mana kalau tadi saya sempat sholat zuhur di Masjid Nabawi.
Suara batuk dan suara flu.
Orang menderita flu itu cukup terdengar.
Cukup ramai begitu ya.
Cukup banyak sekali suara orang batuk dan juga flu di dalam Masjid Nabawi.
Dan mungkin ini patut diwaspadai juga.
Bahwa sebaiknya untuk mengkonsumsi air yang dalam kondisi suhu ruangan.
Begitu bukan dalam suhu yang dingin.
Baik, terima kasih Manajer News Production CNN Indonesia.
Alfian Raharjo melaporkan langsung dari Medina.
Selamat menunaikan ibadah haji.
Sehat selalu bagi Anda dan seluruh rombongan.
Jemaah haji asal tanah air.